Walangsungsang sedang sakit dan aku mendengar kalau paman dapat menyembuhkannya dengan obat itu. Apa paman ada obat itu? Ayo ikut ke pondok. Bagaimana?
Mungkin jurus pedang mayaku tidak mempan pada mereka. Hebat juga kanuragan gabungan mereka. Baiklah, aku punya sesuatu.
Mereka berdua. Percuma saja kau lepaskan. Hanya aku yang bisa melepaskan jaring-jaring ini. Karena roh kalian ada di tangan. Rupanya obat itu sudah diambil sama Raden Surawi.
Membuatnya. Aduh, kumaha tuh, Raden? Tidak apa-apa, Paman.
Sudah mengambilnya. Yang penting Raka Walangsungsang bisa cepat sembuh. Iya Raden, betul pisan Raden. Paman, sekali lagi aku minta maaf karena Rai Surawisesa sudah berbuat yang tidak baik kepada paman. Iya Raden, saya mengerti. Saya sudah memaafkannya.
Terima kasih, Paman. Alhamdulillah kalau obat itu sudah dibawa oleh Rai Surawisesa. Kalau begitu, aku mohon pamit, Paman. Kenapa Raden terburu-buru? Maaf, Paman. Yang sekarang aku cemaskan adalah Paman Aman, temanku.
Raden? Dia tertinggal di kaki gunung karena dibawa oleh siluman Kalajengking. Siluman Kalajengking? Itulah ratu siluman jahat. Dia sering menculik laki-laki. Lalu di mana tempatnya, Paman? Aku harus menolongnya. Mari ikut aku, Raden. Baik, Paman.
Ternyata orang ini juga membenci Siliwangi.
Aku akan berpura-pura tunduk padanya.
Agar aku bisa menjadikan dia menjadi bonekaku.
Untuk merebut tahta Pajajaran.
Tapi dengan
Tapi dengan satu syarat.
Karena dia adalah punggawa di istana Pajajaran.
Dan kau pasti akan membutuhkan dia untuk menghancurkan Siliwangi.
Akan aku lepaskan Balapati.
Tapi kau ikut denganku.
jatuhkan aku sekarang
karna kamu ikut denganku